Kita ke informasi lain, dalam rangkaian ulang tahun Kopassus ke-66,
Komando Pasukan Khusus merangkul masyarakat untuk terlibat dalam agenda Komando Warrior.
Di lapangan Gatot Subroto, Cijantung, Jakarta.
Ratusan warga sipil dan anggota Kopassus melebur menjadi satu melewati rintangan sejauh 5 km.
Teriknya matahari tidak lagi menghalangi peserta Komando Warrior 2018.
Peserta dari berbagai lapisan masyarakat dan anggota Kopassus meramaikan Komando Warrior 2018.
Rangkaian latihan fisik dan mental bak latihan rutin Komandan Pasukan Khusus.
Perlombaan ini meliputi lari 5 km, crossfit, serta melintasi halang rintang yang terbagi dalam 4 kategori.
Yaitu individu putra sipil, individu militer, individu putri sipil dan militer, dan grup bebas.
Halang Rintang terdiri dari 27 obstacle.
Salah satunya lompat gawang, lari beban 20 kg, merangkak jaring, lari di atas ban atau tire running sepanjang 20 meter.
Serta pull up berganda hingga sliding pull.
Tahun ini jumlah peserta meningkat dari 400 menjadi 600 peserta.
Masyarakat pun menyambut antusias.
Startnya lari seru juga.
Terus pas mulai di rintangan CrossFit.
Seru juga itu beberapa kita emang ada yang nggak lewat juga, tapi akhirnya semuanya bisa.
Selain merangkul warga sipil, Kopassus juga ingin mensosialisasikan gaya hidup sehat kepada masyarakat.
Event Komando Warriors 2018 ini diselenggarakan dalam rangka memperingati hari ulang tahun Kopassus ke-66.
Sekaligus untuk memberikan motivasi bagi masyarakat untuk melaksanakan olahraga dan gaya hidup sehat.
Kali ini di Komando Warrior kedua, Kopassus mengapresiasi semua peserta dengan medali dan uang tunai 50 juta rupiah untuk 4 kategori.
Vina Nabilah, Jakarta.